Saya akan tetap memperjuangkan cinta saya buat ngedapetin Rum.
Waduh, gentleman juga si Ramadi.
Gue jadi haru, bikin gue bimbang aja.
Dukung apa kagak ya?
Ya udah Om, kalau gitu saya harus balik ke kantor lagi nih.
Ntar dulu dong, kan belum sarapan gue.
Masa ke restoran kagak makan.
Ya udah, pesen.
Orang Rum pengen istirahat aja di kamar.
Nanti kan Rum harus ngajar.
Ya Rum, gue juga bingung tuh.
Masalahnya si Mahmud.
Iya, Rum. Bantuin mikir kenapa?
Kan bentar lagi.
Mendapatkan hatinya Atika.
Kalau mau kawin kagak ada modal.
Lu kan tahu, Rum.
Abah lo keras kepala.
Iya, pokoknya Cing tenang aja deh, Cing.
Kalau kita bersatu.
Kita tuh pasti bisa.
Ngelunakin kerasnya hati Abah.
Bisa terkikis kena air hujan.
Berarti lu dukung cinta gue sama Atika dong.
Dukung banget, Cing.
Soalnya Rum tuh percaya.
Anugerah terindah yang Allah berikan kepada kita.
Adalah kita hidup dengan orang yang kita cintai.
Rum, kalau lo dukung cinta gue sama Atika.
Gue sumpah nih.
Gue juga dukung cinta lo sama Robi.
Juga dukung, Rom, sumpah.
tidak ada lagi
Lela nggak nunggu siapa-siapa kok, Mang Ojo.
Mang Ojo tuh dari tadi perhatiin Lela.
Pandangannya ke jalan aja.
Seperti ada yang ditunggu.
Nggak ada kok, Mang Ojo.
Bener nggak ada.
Oh, ternyata Lela nungguin tukang emas keliling.
Mak, main dong.
Kayaknya firasat buruk nih, Mak.
Jangan suka ngomong pirasat buruk, pirasat buruk.
Ntar kejadian bener loh.
Nih, dia datang ke sini.
Mau sarapan bubur.
Pak Haji Sulam teh haji apa macam apa ya?
Sombong bener jadi orang.
Umi teh bener-bener kecewa ya sama Pak Haji.
Sebenarnya ada masalah apa Pak Haji sama Umi?
Masalah apa ya?
Saya nggak punya masalah, Umi.
Kalau Pak Haji itu punya masalah apa-apa.
Kunaon atuh Pak Haji tidak mau datang ke pengajian Umi?
Oh, soal undangan.
Emang saya udah terima tuh undangan dari Umi.
Saya udah terima undangan dari orang lain.
Jadi Pak Haji teh meremehkan undangan Umi.
Lebih mementingkan undangan orang lain.
Bukannya nggak menghargain, Umi.
Tadi kan saya udah bilang.
Saya udah terima undangan dari orang lain sebelumnya.
Jadi saya mengutamain dong.
Yang ngundang lebih dulu.
Jadi Pak Haji.
Merendahkan undangan Umi.
Lebih mementingkan undangan orang lain.
Demi Allah, Umi.
Saya gak bermaksud merendahkan Umi.
Undangan kan saya udah sampaikan.
Ame si Mali dan Tarmiji.
Pak Haji memang sombong.
Ternyata Pak Haji Sulam sama Haji Muhyiddin.
Masya Allah.

Seperti Haji Maimunah aja.
Cuma bedanya nggak pakai engkek.
Ini omongan Mang Ojo ketiup angin aja.
Bisa nyebar dah ke kuping orang orang.
Lagi juga emangnya si Mali sama si Tarmiji.
Gak nyampein apa sama.
Kalau kita nih kagak bisa dateng.
Itu dia, Mak.
Tumben nih Babe sama Ibu main ke kantor.
Kalau kita ini orang tua ke kantor lo?
Bukan begitu, Bu.
Kalau ibu dan babe kemari.
Babe sama ibu lu ini datang.
Membicarakan masalah hubungan cinta lu sama Rumana.
Supaya hubungan percintaan itu.
Sama urusan pekerjaan lu.
Apalagi lu sebagai aparatur negara.
Rumana penting.
Baik, Om. Di mana ya, Om?
Di tempat biasa lu sama rumana makan.
Gue lapar nih, belum sarapan.
Oke, oke. Saya segera ke sana, Om.
Makasih ya, Om. Assalamualaikum.
Tapi Ramadi harus pergi nih.
Di, Babe sama ibu kan belum selesai.
Nanti aja diterusin di rumah ya, Bu.
Emang siapa sih yang lo mau temuin?
Segitu pentingnya? Gubernur.
Encingnya Rumana.
Lu lebih mentingin encingnya Rumana daripada kita nih.
Ibu sama Babe.
Bukan begitu, Ibu.
Tapi ini masalahnya genting, Bu.
Lagian gak baik kalau kita ngomongin masalah keluarga di kantor.
Bisa merusak image keluarga kita, Bu.
Emang kita punya ada waktu.
Buat bicara di rumah.
Lu kan selalu menghindar dari ibu sama babe.
Kelewatan si Rahmadi tuh.
Dia betul-betul kagak.
Dia lebih utama mengutamakan.
Urusannya encingnya Rumana.
Kelewatan betul.
Waktu itu encingnya Rumana itu.
Minta apa be?
Cincin berlian kan?
Terus sekarang dia minta apa lagi dari anak kita?
Masih aja ngeganggu.
Dasar keluarga pengeretan.
Gak bisa didiemin ini, Be.
Habis kayaknya Rumana.
Cintanya udah dalam banget sama Robi.
Kalau soal itu sih.
Saya udah tahu dari dulu, Om.
Saya yakin Om Mahmud juga udah tahu kan.
Berarti Om Mahmud nggak bisa bantuin saya dong.
Rumana itu bahagia.
Kalau gue sama Atika.
Berarti gue manusia paling kejem dong.
Kalau nggak ngedukung Rumana.
Kalau dibilang kecewa sih ya.
Terus terang saya kecewa.
Tapi biar gimana pun juga.
Ini kan soal perasaan, Om.
Iya, Ramadi, gue tau lo kecewa.
Eh, masalah cincin yang lo beliin.
Udah gue kasih sama Atika.
Kalau warisan gue cair.
Gak usah, Om Mahmud.
Saya ikhlas kok ngasihnya buat Om.
Ya, anggap aja hadiah dari saya.
Atas perjuangan cinta Om Mahmud.
Buat ngedapetin Atika.
Yang namanya kebahagiaan seorang laki-laki itu.
Pasti bahagia banget deh.
Seandainya dia bisa ngedapetin cinta dari wanita.
Yang benar-benar dia cintain, Om.
Maafin neng gue sekali lagi ya.
Mudah-mudahan sih gue doain.
Biar lu dapet jodoh yang lebih baik dari Rumana.
Saya nggak bisa berpaling ke lain hati, Om.
Saya akan tetap memperjuangkan cinta saya.
Buat ngedapetin Rum.
Gentleman juga si Ramadi.
Gue jadi haru.
Dukung apa kagak ya?
Kalau gitu saya harus balik ke kantor lagi nih.
Nah dulu dong.
Kan belum sarapan gue.
Masa ke restoran kagak makan.
Ya udah, pesan-pesan. Mana ya waiternya?
Mbak, mbak, buruan, Mbak.
Mesen sop buntut.
Terus sama mie.
Ini mau ngeruk perut apa bagaimana nih? Banyak banget mesennya.
Gak nih, di antara yang gue pesen nih mana yang cepet?
Itu yang gue pesen.
Kalau mau yang cepet tuh telur ceplok aja, Mbak.
Iya, kenyang kagak budak gue.
Kak Arum seneng banget ketemu sama kalian.

Bagaimana kabar Kak Rom?
Alhamdulillah, kakak baik-baik aja.
Seperti yang kalian lihat sekarang.
Soalnya saya mendengar kabar bahwa Umi Karum gila.
Jadi saya sangat khawatir dengan Kak Rum.
Karum pasti sangat sedih kan?
Umi Karum yang mendadak gila.
Kalau di kampung aku.
Baru saja kedatangan orang gila baru.
Dia sering dilemparin batu.
Orang gila baru yang dilempari batu.
Buat apa aku bohong?
Bisa jadi itu memang Umi.
Orang gila itu sering menyebut-nyebut perhiasan.
Nggak salah lagi. Itu.